Dia memang orangnya profesional, jadi emang gila latihan.
Dari lari saya bisa membanggakan kedua orang tua, bisa menjadi kebanggaan keluarga.
Dan yang pasti dari lari saya bisa berbela negara dan mengharumkan nama negara di kancah internasional.
Medali untuk kontingen Indonesia. Bangganya, kali ini Agus meraih medali emas dari nomor lari 10.000 meter.
Pria kelahiran Bogor 23 Agustus 1985 ini telah malang melintang di dunia atletik, khususnya lari jarak jauh.
Di Asia Tenggara, Agus Prayogo adalah rajanya.
Total 6 medali emas SEA Games telah ia raih selama karirnya.
Pada SEA Games Kuala Lumpur 2017, pencapaian Agus mencapai puncaknya.
Selain meraih emas di nomor 10.000 meter, Agus juga mengoleksi perak dari nomor maraton dan satu medali perunggu di nomor 5.000 meter.
Prestasi itu belum termasuk berbagai tropi yang ia koleksi.
Baik dari ajang multi event maupun single event lari jarak menengah hingga maraton.

Dengan klub lari di Magelang, Jawa Tengah untuk persiapan Pekan Olahraga dan Seni tingkat sekolah dasar tahun 19.

Itu tahun 95, Porseni tingkat SD sekota Magelang. Jarak kurang lebih 3-5 kilo itu di aspal. Saya juara satu.

Prestasi Agus yang juga adik dari mantan pelari nasional Sintawati ini terus melesat hingga menjuarai ASEAN School Game pada nomor lari 1.500 meter, 5.000 meter, dan 10.000 meter.
Kalau untuk Asian School itu kan dari kelas 1 SMA, itu pertama kali ikut di Thailand, dapat medali emas.
Yang berikutnya di tahun kedua 2002 medali emas.
Di tahun ketiga 2003 medali emas.
Jadi 3 medali emas berturut-turut. Potensi Agus dilirik pelatnas. Sayang, ia gagal moncer saat debut.
jadi tiga medali emas berturut turut

Kuliah yang kadung ditinggalkan dan tak adanya pekerjaan tetap sempat membuat Agus hengkang dari lintasan lari.
Tapi tahukah Anda ke mana Agus saat tidak berada di lintasan ini?
Ketika pulang kampung, ya saya ngerasa punya ya sedikit tabungan.
Akhirnya saya ya ini ketemu sama teman-teman seangkatan saya.
Bikin geng motor nih, saya beli motor.
Tapi begitu saya dengar dia mau touring ke Bali.
Nah, situ saya langsung ngambil keputusan bahwa wah ini nggak bisa kalau diteruskan nih.
Kalau dia langsung naik motor sampai ke Bali, saya takut terjadi apa-apa, cedera atau apa gitu.
Akhirnya saya motor itu sambil saya jual. Gitu.
Nah, di situ Agus ya setengah marah gitu loh.
Setengah marah, setengah kesel semuanya gitu.
Tapi ini kan ya kenapa kok dijual Pak, kok nggak musyawarah gitu kan.
Jadi saya bilang, ya ini untuk kebaikan kamu, Gus, saya bilang gitu.
Sebaiknya kamu daripada diteruskan motor juga bahaya.
Apa salahnya kamu teruskan lari?
Motivasi sang ayah membuat Agus kembali berlatih secara mandiri.
Sekitar tahun 2007, saya mulai latihan lagi nih.
Latihan-latihan lari.
Di Magelang masih.
Waktu itu saya jogging di lapangan Rindam 4 Magelang.
Nggak sengaja ada bapak-bapak merhatiin saya lari.
Saya masih lari.
Ketika saya stop, dipanggil sama bapak-bapak itu.
Jadi bapak-bapak itu ada di seberang lapangan.
Kita ngomongnya jauh-jauhan gitu.
Ya Pak, ada apa?
Kamu saya lihat dari tadi larimu kuat sekali, kamu atlet.
Mau nggak kamu masuk tentara, bilang gitu.
Loh, kenapa kok nggak mau?
Umur saya tahun 2007 itu umur saya pas 20.
Padahal masuk batas atas Bintara waktu itu kan harus 22 maksimal tuh.
Umur saya udah 22 lewat.
Akhirnya saya bilang umur saya udah lewat.
Umur berapa? 22.
Daftar aja masih bisa.
Nanti saya yang bantu, dia bilang gitu.
Loh, Bapak siapa?
Udah kamu daftar aja bilang.
Saya yang nyuruh Tono Suratman.
Saya nggak tahu Tono Suratman itu siapa kan gitu kan.
Akhirnya waktu saya pulang, saya cari informasi lah.
Ternyata Tono Suratman ini adalah Jenderal Bintang 2.
Jabatannya waktu itu Aspam Kasat.
Tawaran dari Tono Suratman.
Yang kemudian menjabat sebagai ketua KONI itu tak Agus sia-siakan.
Setelah 2007 saya daftar nih.
Lulus lah karena dapat rekomendasi dari beliau.
Ketika masuk pendidikan satu tahun, lulus tahun 2008.
dua ribu delapan saya berdinas di secapa angkatan darat
Masuk seleknas untuk tim SEA Games 2009 di Laos.
Ceritanya seperti itu.
Ketika berangkat ke Laos,
Tanpa diduga, tanpa ditarget, saya kan tim underdog nih sebelumnya.
Langsung dapat medali emas di nomor 10.000 meter.
Menurut Agung Mulyawan, pelatih Agus Prayogo,
Sejak SEA Games Singapura 2015 hingga.
Prestasi Agus dinilai terus menanjak setelah ia masuk TNI.
Fisik dan mental bertanding Agus digembleng.
Di Pusat Pelatihan Nasional Lari Jarak Jauh.
Di Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Waktu 2015 dipersiapkannya nomor 5.000 dan 10.000.
Dan kebetulan Vietnam juga lagi kuat.
Perkembangannya lagi bagus.
Sehingga ya di sini.
Benar-benar habis-habisan juga digemblengnya.
Sampai dia kurus banget.
Nah, di dataran tinggi itu.
Kemudian setiap 1.000 kaki itu.
Nah, itulah yang diambil keuntungannya.
Ketika saya berdiri di podium.
Melihat merah putih berkibar di tiang paling tinggi.
Ya nggak terasa.
Saya hormat, air mata saya mengalir.
Ya, Valencia Marathon 2022 itu menjadi salah satu pertandingan penutup di tahun 2022 buat saya.
Saya persiapan kurang lebih 5 bulan ya.
Dan pengalaman saya lari di sana nih Mas ya.
Saya berangkat ke sana dibiayai oleh sponsor.
Tantangannya hanya dua.
Berhasil atau gagal.
Usia saya kan makin bertambah.
Akhirnya dari situ saya memutuskan untuk naik kelas ke nomor maraton.
Untuk SEA Games sendiri di nomor maraton pertama kali di 2000.
Selain persaingan semakin ketat, Agus juga sudah memecahkan rekor nasional di nomor lari jarak pendek hingga menengah.
Tercatat, Agus telah memegang rekor nasional di nomor 5.000 meter, 10.000 meter, dan half marathon dengan catatan waktu 1 jam 6 menit 26 detik yang ia pecahkan di ajang Gold Coast Marathon Australia pada 7 Juli 2019.
Tak heran, ia butuh tantangan yang lebih besar.
Meski sudah punya rekor nasional di nomor 3000, 5000, dan 10.000.
Meter serta nomor half marathon. Agus Prayogo sebenarnya masih punya satu misi lagi yang ingin ia tuntaskan.
Yaitu memecahkan rekor nasional di nomor full maraton yang setidaknya sampai awal tahun 2023 masih dipegang oleh mendiang Eduardus Nabunome.
Rekor itu dipecahkan oleh mendiang Eduardus saat ia mengikuti ajang PON di Jakarta tahun 1993 dengan catatan waktu 2 jam, 19 menit dan 18 detik.
Catatan waktu terbaik Agus Prayogo di nomor maraton adalah 2 jam 21 menit 09 detik di Seoul, Korea Selatan tahun 2017.
Pada Desember 2022, Agus coba menuntaskan misinya untuk mengalahkan rekor Eduardus Nabunome dengan mengikuti ajang prestisius Valencia Marathon di Spanyol.
Valencia Marathon 2022 itu menjadi salah satu pertandingan.
Penutup di tahun 2022 buat saya. Saya persiapan kurang lebih 5 bulan ya.
Dan pengalaman saya lari di sana nih Mas ya, saya berangkat ke sana dibiayai oleh sponsor.
Tantangannya hanya dua, berhasil atau gagal.
Di Valencia Marathon, Agus bergabung dengan atlet-atlet elit dunia.
Strategi pun disusun.
Selama latihan, Agus juga berlari dengan kecepatan 3 menit 15 detik.
Per kilometer, melebihi rata-rata kecepatan mendiang Eduardus.
Pada saat latihan, kami berusaha mendorong Agus Prawigo ini untuk mendekati waktu tersebut.
Waktu flag off, tas, begitu lari, kilometer pertama, euforianya kan ke bawah nih, Mas.
Terlalu kencang kilometer pertama. Akhirnya saya menurunkan pace-nya.
Dan kilometer kedua masih over.
Pace lagi. Saya turunin lagi, saya sampai pindah grup.
Running group itu kan mereka kan ada pacer-pacer gitu ya.
Saya pindah running group, pindah lagi, pindah lagi.
Sampai 3 kali saya pindah, Mas.
Akhirnya di kilometer 5 pun itu masih terlalu cepat untuk catatan waktunya.
Dan akhirnya ketika saya ketemu di kilometer 10, di pace yang harusnya saya berlari, saya udah ketemu di kilometer.
Saya berlari udah secara nyaman.
Masuk di halfway atau di half marathon itu masih terlalu cepat.
Dari target yang sudah saya set dari awal.
Masih terlalu cepat.
Akhirnya udah, kita masih terus lari.
Saya berpikirnya masih ada 7 kilo kan.
Saya berusaha untuk mengepus pace gitu kan.
Kilometer 36 malah drop.
Saya tambah lagi berusaha untuk ngepush.
Akhirnya nge-lock semua seluruh badan, udah nggak bisa lari.
Meski gagal finish dan pecah rekor hari itu, sang prajurit belum menyerah.
Harapan saya sebelum saya suatu saat nanti mau nggak mau kan harus gantung sepatu ya.
Harapan saya ya saya bisa memecahkan rekor nasional khususnya di nomor maraton.
Karena itu ya kayak suatu tantangan tersendiri buat saya ya.
Nah, kurang satu nih maraton nih.
Mental petarung Agus Prayogo jadi panutan untuk junior-juniornya.
Pelari jarak jauh berusia muda, Robi Syanturi, yang saat ini menjadi salah satu andalan tim nasional atletik.
Mengambil banyak pelajaran dari sosok Agus.
Di lapangan ya sebagai panutan kita.
Di mana Mas Agus ini selalu mengarahkan kita tentang berlatih dengan cara lari yang benar.
Ataupun belajar main PES, jangan terlalu emosi.
Dan yang pastinya sih selalu memberikan arahan bagaimana.
Menyelesaikan program sebaik mungkin.
Tapi kalau untuk di luar lapangan ya seperti saya anggap abang saya sendiri.
Dan selalu mengarahkan bagaimana cara menjaga kondisi dengan baik, jangan terlalu banyak main.
Hal yang sama diutarakan Ricky Simbolon, kawan sekaligus lawan yang menurutnya sulit ditaklukkan.
Pertama sih kurang percaya diri ya, gimana saya baru di persiapan umum.
Sedangkan yang diminta dari
Waktu yang diminta dari BPAS itu 31 menit, 18 detik.
Dan saya berlari selama 10 km.
Dan saya bisa melewati fase itu di waktu 30,5.
Tampil gagah saat berdinas, kerja keras di latihan.
Dan mati matian saat bertanding di lintasan lari.
Bukan berarti Agus menjadi sosok yang keras ketika berada di tengah-tengah keluarga.

Sholat gitu. Jadi, oh istimewa nih berarti cowoknya gitu kan.
Maksudnya walaupun dia main-main sama temen tapi masih tetap ingat waktu sholat gitu.
Jadi dari situ kenalan berlanjut, udah.
Mas Agus kalau di rumah itu adalah sosok seorang ayah yang penyayang sama anak-anaknya.
Disiplin waktu, terutama waktu sholat selalu dia ingetin anak-anaknya.
Agama lah, buat dia agama, terutama agama yang paling penting.
I can't use it anymore. Hindak to the.
Lengan juga pandangan lurus ke depan.
Bisa dirasakan di midfoot.
Kapan lagi lari bareng plus dilatih raja lari jarak jauh se Asia Tenggara.
Kesempatan langka ini tentu tidak boleh dilewatkan.
Ajarin dong Mas gerakan-gerakan dasarnya biar lari itu kita jadi efektif gitu.
Oh ya, oke, boleh boleh. Kita akan bicara soal teknik dasar berlari gitu ya, Mas ya.
Jadi intinya semakin kita berlari dengan teknik dasarnya benar, maka kita akan berlari lebih efisien. Otomatis energi yang dikeluarkan akan lebih hemat.
Hemat energi istilahnya seperti itu. Dan jarak pencapaiannya akan lebih jauh lagi.
Oke, gerakan-gerakan basicnya Mas, coba bisa didemonstrasikan gak nih?
Sekalian ajarin saja langsung, Mas.
Boleh, boleh, boleh.
Jadi intinya gini, Mas.
Lari itu menggunakan bola-bola kaki bagian depan. Oh.
Depan sini ya. Posisinya ada di sini saat berlari. Gitu ya, tumpuannya ada di sini, bukan menggunakan tumit.
Walaupun ada beberapa sebagian pelari yang masih berlari menggunakan landing atau saat.

Belajar menggunakan bola-bola kaki untuk yang pertama mengurangi resiko cedera. Yang kedua.
Ya tadi yang udah saya sampaikan, berlari lebih efisien. Jadi kita akan berlatih running ABC.
Drill dengan tumpuan berada di bola-bola kaki atau di mid foot, di middle foot. Oh, di tengah ya berarti ya?
Betul. Ayo kita coba, Mas. Yang pertama adalah gerakan A ya Mas ya. Ini high knee itu diangkat. Gitu ya, diangkat. Ini sejajar.
Atau rata-rata air, gitu Mas ya. Tumpuannya di mana Mas? Di tengah, midfoot. Di Midfoot. Oke, mari kita lakukan.
Gerakan yang pertama, ya Mas. Seperti ini. Ayunan lengan juga, pandangan lurus ke depan. Oke. Bahunya rileks.
Bisa dirasakan di midfoot? Ya. Ya, pertahankan. Setelah jarak kurang lebih 20-40 meter, langsung kita
Sprint, Mas. Berlari. Itu tadi teori yang A, gerakan yang A. Ya. Kalau gerakan B itu kayak gimana tuh, Mas? Oke.
Tadi gerakan yang pertama A itu udah bisa merasakan saat landing menggunakan bola-bola kaki.
Bagian depan. Midfoot ya. Bisa kan? Nah, rasa yang kedua sekarang kita balik arah ke sana ya.
Kita balik lagi ke sana. Yang kedua namanya adalah butt kick, yaitu lebih tepatnya ini kaki kita tendang ke bokong, Mas.
Tetap tumpuan ada di mana?
Tumpuan ada di bola-bola kaki bagian tengah, kemudian ayunan lengan biasa saja, bahunya rileks. Pandangan lurus ke depan.
Kita laksanakan kurang lebih 30 meter, setelah itu kita lanjutkan dengan pengaplikasian dengan berlari, dirasakan.
Pandangan lurus ke depan.
Sampai kakinya kena ke bagian belakang. Ya.
Udah dua gerakan nih, Mas Agus. Oke.
Gerakan A, gerakan B.
Lumayan sudah bisa.
Oke. Nah, sekarang kalau gerakan yang ketiga nih.
Gerakan C itu kayak gimana?
Gerakan C yaitu namanya
Leg strike atau dilempar ke depan Mas, kaki Mas.
Ke depan? Ah, lempar ke depan.
Menggunakan yang pendek aja.
Tumpuan tetap ada di
Bola-bola kaki bagian depan.
Kemudian ayunan lengan seperti biasa.
Bahunya rileks aja.
Pandangan lurus ke depan. Nah, gerakan itu kan ada tiga.
Tadi dilakukan berapa kali?
Repetisinya dan biasanya dilakukan dalam.
Jarak berapa meter tuh?
Kalau mau melakukan dalam sesi latihan.
Khusus bisa dilakukan.
Atau pengulangan dengan jarak.
Sampai 30, kemudian dilanjutkan.
Sebenarnya nggak jauh ya.
Nggak jauh, cuman harus sering.
Tapi kalaupun tidak ada di sesi kursus,
Bisa diselipkan dalam sesi warming up.
Atau pemanasan sebelum memasuki.
Program latihan inti.
Selain menjalani hari-hari sebagai atlet.
Sejak tahun 2020, Agus.
Mulai merintis wadah kepelatihan.
Sebagai bekalnya ketika nanti sudah gantung sepatu.
Nah, seperti itu. Jadi gini, Mas.
Bisa dibilang usia saya kan sudah tidak muda lagi.
Mau nggak mau nanti pada.
Waktunya saya harus gantung sepatu atau.
Atletik, khususnya jadi atlet.
Menjadi atlet, saya mau nggak mau kan harus menjadi pelatih.
Ini masa transisi atau mempersiapkan.
Saya untuk menjadi atlet di kemudian hari.
Oh, jadi tim Aspro itu adalah
Wadah kepelatihan gitu. Ya.
Belajar bareng-bareng lah.
Menjadi wadah untuk beberapa.
Teman-teman atau anak-anak muda.
Menjadi atlet ataupun juga mempersiapkan.
Untuk menjadi mendaftar instansi.
Karena dari situ ada beberapa yang udah.
Berhasil masuk ke militer.
Tim Aspro yang baru dibentuk.
Kurang dari 2 tahun telah memiliki cukup banyak.
Anggota. Tren lari memang.
Terus meningkat, termasuk lari maraton.
Di seluruh dunia.
Dimas Bro. Semangat juara!
Survei yang dilakukan Strava menunjukkan.
Sementara di Indonesia,
Sejumlah kalangan mulai menganggap lari.
Bukan lagi sekedar olahraga, melainkan.
Melanie Putria misalnya.
Publik figur yang citranya kini mulai dikenal sebagai pelari.
Meski bukan dari kalangan atlet.
Wanita yang awalnya berlari untuk
Menghilangkan depresi pasca melahirkan ini.
Telah mengikuti ajang lari maraton.
Di sembilan kota dunia.
Enam di antaranya merupakan ajang maraton bergengsi.
Melani pun sudah mengoleksi.
Konsistensi yang aku miliki itu.
Dilihat nih sama brand.
Dilihat sama produsen minuman kesehatan.
Produsen sepatu bahwa.
Si Melani nih konsisten banget lari ya.
Nggak tahu, mungkin gitu kali di pikirannya. Terus.
Mulailah mendekat ke aku.
Mulai menggandeng tanganku untuk sama-sama kolaborasi.
Eh, kita gedein lari yuk di Indonesia.
Jadilah aku sekarang.
Memiliki sumber nafkah dari lari.
Yang tadinya hobi.
Tadinya hanya jatuh cinta karena baby blues.
Jadi sekarang menjadi mata pencaharian.
Gitu berlari untuk aku.
Pada akhirnya memiliki makna yang
Begitu besar bagi sebagian orang.
Terlebih bagi seorang juara Asia Tenggara.
Engkau ku hargai.
Dari lari saya bisa.
Membanggakan kedua orang tua.
Bisa menjadi kebanggaan keluarga.
Dan yang pasti dari lari.
Saya bisa berbela negara.
Dan mengharumkan nama negara.
Di kancah internasional.
maksud beberapa shiva
dan juga dari gambaran